Di tengah pandemi COVID-19, makanan beku semakin banyak dipilih.
Makanan beku dikenal praktis dan saat ini mudah ditemukan dalam berbagai platform digital.
Aku sukanya tuh kayak jenis-jenis daging, ayam gitu.
Soalnya gampang, kita kan sekarang udah canggih nih zamannya.
Meningkatnya minat pembeli makanan beku membuat pengelola restoran daging asap, Kristi,
Berinovasi memasarkan produknya dengan cara dibekukan.
Kristi mengaku di awal pandemi penjualan makanan bekunya meningkat hingga 200%.
Proses pengolahan hingga pengemasan yang tepat jadi kunci makanan beku daging dan ayam asap kedainya laku di pasaran.
Kurang lebih ada 3 tahap yang dilakukan.
Yang pertama itu pemotongan sama marinade.
Kemudian kita pengasapan, baru penyajian yang baru kita bukukan gitu.
Jadi kita vakum, kita seal, dan akhirnya baru simpan dalam freezer.
Kurang lebih di minus 15 sampai 20 derajat Celcius.
Namun ada yang harus diperhatikan saat mengonsumsi makanan beku.
Dokter spesialis gizi Cut Hafia Halida mengingatkan konsumen harus cermat memilih jenis makanan beku.
Saat membeli, pastikan terdapat kandungan gizi.
Yang bahan olahan makanan yang sudah dibuat ya, kita memang harus cermat sekali.
Kandungan gizinya, kita mesti lihat kandungan gizinya.
Yang pasti harus ada vitamin B-nya.
Kita butuh zinc di situ, butuh magnesium di situ, butuh vitamin dan mineral di situ.
Biasanya ada di dalam protein hewani dan frozen food yang ada kandungan sayurnya di dalamnya.
Makanan beku atau frozen food bisa awet selama 3 bulan jika disimpan di freezer dan 3
Di suhu normal. Sementara makanan beku yang terbuat dari tepung seperti kebab atau mie ayam.
Tidak disarankan dikonsumsi setiap hari karena bisa menyebabkan penyakit seperti kolesterol dan hipertensi.
Tim Liputan CNN Indonesia.